Inilah unggahan video kreasi pemirsa CNN Indonesia yang mengikuti challenge kemerdekaan dalam rangka menyambut HUT ke-77 Republik Indonesia.
Mereka mengunggahnya lewat berbagai platform media sosial dengan membuat video kreatif yang menunjukkan kecintaan pada tanah air.
Tidak hanya unggahan video, foto-foto bertemakan merah putih juga menjadi pilihan pemirsa CNN Indonesia.
Ada pula yang mengenakan pakaian adat daerah dan berfoto dengan latar alam.
Yang tidak kalah menarik, challenge juga banyak diikuti oleh keluarga dan grup yang menunjukkan kekompakan, kebersamaan, dan keseruan menyambut 17-an sesuai dengan tema challenge kemerdekaan kali ini, Bangkit dari Pandemi.
Ke-30 peserta yang kami pilih akan mendapatkan hadiah menarik dan merchandise dari CNN Indonesia.